Nah, ini yang tentu kita harus berkaca dari pengalaman Filipina ya.
Kalau nggak salah dapat emas yang kedua.
Karena isinya merupakan buah-buahan dan beragam jenis sayuran.
Dan membuat Puskesmas ini menjadi salah satu benteng dan scope and hub bagi pelayanan kesehatan yang lebih maju.
Yang punya dolar mungkin mereka ingin segera melepas karena mungkin ini adalah momentum.
Selain itu, di bagian atas juga terdapat lubang yang bisa dimasuki.
Saya pertama kali akan ke Pak Gatot dulu.
Kelezatan makanan dan pengalaman makan sambil menyaksikan chef beraksi.
Tapi alhamdulillah nanti tanggal 8 ya Bu Fitri ya, Bu Dirop jadi ya. Tanggal 8 udah jadi.
Ada syarat yang harus dipenuhi agar sekolah tidak menjadi klaster COVID-19.
Oke, kenapa ini juga dipertanyakan, Pak?
Pokoknya sering dah ketemu Unpar. Pokoknya kan kalau di Bandung pasti itu aja kan.
Udah dicuci bersih sampai berkali-kali, sampai 3 kali.
Nah, tadi penyelesaian pekerjaan kita harapkan H-10 itu sudah selesai semua.
Angka baru menunjukkan hampir 123 ribu orang tidak memiliki rumah pada saat sensus 2020.